Belasan orang berseragam batik dan hitam berjoget dangdut dalam ruangan ballroom sebuah hotel.
Meski sebagian besar mengenakan masker, mereka berjoget berdekatan hingga abai protokol kesehatan.
Bahkan seorang pria sempat joget dengan memegang tangan penyanyi.
Ketua KPUD Kabupaten Tasikmalaya, Zamzam Jamaludin membenarkan kegiatan joget dangdut itu diikuti pegawai KPUD dan panitia.
Namun pihaknya membantah joget digelar terkait pleno terbuka pengundian nomor urut pasangan calon bupati dan wakil bupati Tasikmalaya.
Joget itu digelar usai acara pleno terbuka yang dihadiri empat pasangan calon Bupati Tasikmalaya.